Aku gak maksud, aku minta maaf banget.
Kamu juga harus pergi dari sini, Dewi.
Aku gak masalah kamu usir aku, tapi tidak untuk Mama Retno.
Kasian dia, Reva.
Dewi tinggal dulu sebentar, Dewi mau cek keadaannya Reva.
Kamu udah baik-baik aja.
Jadi kamu senang kalau misalkan aku diserang sama perempuan ini?
Kamu bilang kamu diserang mama.
Kamu ngomong sesuatu hal yang gak mungkin sekali terjadi.
Mama untuk bergerak aja harus dibantu. Sekarang kamu ngomong kalau kamu diserang sama mama.
Bisa diem gak?
Dan kamu, perempuan tua nggak tahu diri, keluar dari sini.
Reva, yang harusnya keluar tuh kamu dari sini.
Ini kan rumah Mama.
Dengar ya, rumah ini sekarang rumah aku. Karena rumah ini diwariskan untuk Mas Bayu.
Dan jatuh kepada Abi dan aku.
Aku adalah ibu kandung dari Abi.
Kamu mau ikut ibu kamu yang gak bisa apa-apa ini, atau kamu di sini dan kamu nurut sama aku?

Emangnya Abi ada perlu
Abis dimarahin.
Oh. Ya udah. Tapi

Bentar ya.
Sakit.
Sakit. Di sini.

Tolong jangan.
Kamu gak
Nih, sekarang aku nggak bisa berbuat apa-apa.
Posisi dia lebih kuat daripada aku dan aku harus aman di rumah ini, Dewi.
Terus kamu ngebiarin mama kamu digituin?
Kamu tahu apa, Dewi?
Aku ngelakuin ini semua biar aku aman di sini untuk Cherry.
Kamu gak bisa ngelakuin apa-apa karena kamu gak pernah punya.
Repa, Bu Repa, udah Bu Repa. Bu Repa, Bu Repa, cukup Bu Repa.
Dasar nenek-nenek gak tahu diri.
Dasar ular berbisa kamu, Reva.

Kamu udah menipu saya.
Menipu Bayu.
Kamu itu sebetulnya sangat jahat.
Aku mohon pertimbangkan lagi keputusan kamu yang ini.
Kamu pikirin keadaan Mama Retno.
Gak pantas kamu gusir dia dari rumahnya sendiri.
Kamu nantang aku? Hah?
Aku bukan nantang kamu.
Tolong kamu pertimbangkan lagi keputusan yang kamu buat ini.
Kamu juga harus pergi dari sini, Dewi.
Aku gak masalah kamu usir aku.
Tapi tidak untuk Mama Retno.
Kasian dia, Reva.
Kalau kamu kasihan sama dia.
Kamu bisa pergi sama dia.
Harta dan juga.
Abi.
Kamu mau ikut sama mereka?
Apa yang kamu lakukan hari ini?
Nanti akan berbalik sama kamu.
Gak usah banyak ngomong, Dewi.
Kamu pergi sekarang juga.
Kamu betul-betul serigala berbulu domba.
Kamu bersikap luar biasa manis di depan aku.
Ternyata kamu tega mengusir aku dari rumahku sendiri.
Dan aku harus meninggalkan Abi.
Kalau Abi kenapa-napa.
Oding nggak ikut.
Oding takut dipecat.
ek jimin gak naik diatch
Bagaimana nasib Abi,

Itu bisa apa dia, Wi? Dewi tahu Mama pasti mikirin Abi kan. Insya Allah dia akan baik-baik aja kok, Ma.
Bang Oding pasti akan jaga dia.
Cherry sayang, kamu sekarang mau di kamar kamu, Ki? Tapi sama papa kan? Iya. Tapi papa ngecek kamar Oma dulu ya.
Pokoknya kita harus bisa. Harus apa? Pokoknya kita harus berhasil mengurus tuntutan itu.
Kamu tenang aja. Lagi diurus sama pengacara kita. Tapi ini penting.
Mas, kalau kita nggak ngelakuin itu, kita nggak bisa nolongin Mama. Mama udah diusir dari rumah.
Abi, cucuku sayang, Oma gak bisa lagi lindungin kamu. Kamu harus kuat ya sayang.
Ya Allah, aku harus kembali berpisah sama Abi. Aku tidak mampu menolong Abi, apalagi menolong Mas Fahri.
Ya Allah, jagalah kedua mata hatiku, Mas Fahri dan
Abi, agar mereka selalu berada dalam lindunganmu. Amin. Bahkan untuk mengucapkan
Perpisahan buat Abi pun aku gak bisa.
Sementara kita harus bertahan di luar rumah dulu ya.
Dewi pikirin caranya gimana. Mama tenang aja. Pokoknya Dewi.
Akan lakukan yang terbaik.
Cuma Dewi yang masih menganggap aku sebagai keluarganya. Dewi betul-betul berhati malaikat.
Bu Retno Bibi masukin ke dalam, Bu.
Makasih banyak ya, Bi.
Ibu hati-hati di jalan.
Bibi pamit dulu ya, Bu.
Tangan sama kaki aku jadi sakit.
Emang enak diusir dari rumahnya sendiri.
Tapi sekarang kan semua sudah jadi milik aku.
Kamu itu kalau masuk ketok pintu dong.
Punya aturan ya.
Bu.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.
Aku.
aku mau ke rumah
iman itu bark indonesia

mereka tidak ngelua balik keodesen